Baik. Tapi ya aku jadi merasa bersalah gitu.
Hehehe. Jangan terlalu menyalahkan diri sendiri dong pada sesuatu yang belum jelas hasilnya.
Eh, siapa tahu justru kamu kan yang benar.
Jadi menurut kamu bener dong langkah yang aku ambil?
Satu yang lebih penting, itu lebih baik ditolak kan?
Kita kasih nama apa grup ini?
Kalau kita kasih nama.
Tiga janda gambreng.
Apa pun syaratnya, pasti akan saya lakukan. Asalkan album kita jalan.
Padahal niat dia itu sebenarnya baik.
Aku jadi merasa bersalah sikapnya kayak gitu.
Aduh, jangan suka menyalahkan diri sendiri.
Padahal kamu belum tentu tahu kan hasilnya gimana.
Berarti menurut kamu keputusanku itu benar?
Memang seharusnya ini menolak kan?
Iya kan, bener kan?
Gak mungkin dong aku ini salah ya enggak?
Bener kan, bener kan, bener kan?
Menurut aku sih sebaiknya.
Diambil aja.
Terus kalau ternyata kita nggak sukses gimana?
Kamu mau aku melayani si tua bangka itu?
Kalau kalian sukses, pertaruhan itu nggak bakal kejadian.
Oke, sekarang aku tahu.
Aku tahu pemikiran kamu.
Pasti kamu ngerendahin aku.
Kan.

Emang itu semua gak ngaruh buat kamu.
Aku nggak ada maksud jahat ke kamu.
Kalau sampai keringet tubuhnya setetes aja.
Jatuh ke tubuh kamu.
Aku bakal jadi orang pertama yang bakal bunuh dia.
Aku serius.
Tahu alasannya kenapa?
Karena semenjak pertama kali kita ketemu.
Aku udah mencintai kamu.
Komba.
aku udah mencintai kamu
aku udah mencintai kamu
Hari ini anak Anda sudah membuat sekolah rugi 5.
kapan saya berantem lagi
Seperti biasa.
Aduh, kenapa muka kamu itu?
Kok kayak minta disetrika aja.
Kusut banget sih.
Sebenarnya sih ada yang aku pikirin.
Tapi gak apa-apa, aku fine-fine aja.
Ya, jadi curhat colongan gini.
Kita bikin grup.
Kita kasih nama apa grup ini?
Kalau kita kasih nama.
Tiga janda gambreng.
Album ini pasti akan sukses.
Kalau nggak sukses,
Bos juga bisa mendapatkan Dewi yang lain.
Sebenarnya sih mungkin.
Iya, aku jadi merasa bersalah gitu.
Jangan terlalu menyalahkan diri sendiri dong.
Pada sesuatu yang belum jelas hasilnya.
Eh, siapa tahu justru kamu kan yang benar.
Jadi menurut kamu
Bener dong langkah yang aku ambil.
Satu yang lebih penting.
Itu lebih baik ditolak kan?
Lebih baik diterima.
Ah, kalian pasti bakal sukses deh.
Dan kalau kalian sukses,
Pertaruhan kalian nggak bakal kejadian kan?
Terus kalau kita nggak sukses?
Kita harus ngelayanin nafsu bando tua itu.
Kok kamu jahat banget sih?
Tega-teganya kamu nyuruh aku kayak gitu.
Kalau sampai satu tetes keringet tubuhnya.
Jatuh ke tubuh kamu.
Aku yang bakal pertama kali membunuhnya.
Kamu ngerendahin aku kan?
Karena aku tuh janda.
Aku serius.
Nih serius, nih serius kan?
Karena aku punya alasan.
Semenjak pertama kali kita ketemu.
Dia jatuh cinta sama gue.
Jadi mau pingsan.
Oke Dewi, sekarang kita ambil suara rekamannya ya.
Ya, di sini kami membuktikan bahwa predikat janda itu bukan sesuatu yang negatif.
Ya, justru juga jadi pembuktian juga bahwa tanpa laki-laki pun perempuan itu bisa berjuang dan juga hidup sendiri.
Dan seorang janda itu bukan berarti lemah yang bisa ditindas, bisa diapa-apain.
Mempunyai motif atau khusus?
Kok malah bagus sih, Bos?
Ini bisa jadi sinyal buruk buat bisnis kita.
Album rekaman kita nggak laku di pasaran.
Duit gampang dicari.
Sekarang yang terpenting cari obat kuat.